Bank Indonesia Cabang Jawa Timur meminta pihak bank mengecek kembali mesin anjungan tunai mandiri.
Untuk memastikan tidak ada perangkat keras ilegal yang dipasang di sekitar mesin ATM milik bank.
Bi juga menyarankan agar masyarakat melakukan transaksi mobile banking dan internet demi menjaga keamanan.
Bank Indonesia Cabang Jawa Timur meminta pihak bank melakukan pengecekan ulang mesin ATM milik bank.
Terkait dengan kasus pembobolan saldo nasabah atau skimming yang terjadi di sejumlah daerah.
Pihak BI telah berkoordinasi dengan perbankan dan kepolisian.
Untuk memastikan tidak ada perangkat keras ilegal di sekitar mesin ATM yang dipasang untuk keuntungan pribadi.
Bi juga meminta perbankan memeriksa ulang perangkat keamanan.
Seperti kamera pengawas atau CCTV di sekitar ATM.
Nasabah akan mendapatkan ganti rugi dari bank jika mendapati saldo tabungannya berkurang akibat skimming.
Kami juga menghimbau.
Masyarakat untuk lebih menjaga kerahasiaan daripada PIN dan segala macam.
Hindarilah tempat-tempat yang mencurigakan, di ATM-ATM yang mencurigakan.
Dan sebisa mungkin kita gunakan pembayaran dengan menggunakan internet atau mobile banking.
Itu akan lebih nyaman dibandingkan dengan ATM.
Pihak BI juga menghimbau masyarakat agar meningkatkan kewaspadaan.
Dan lebih menjaga kerahasiaan PIN ATM.
Serta tidak menggunakan ATM yang dirasa tidak aman atau mencurigakan.